Lapak kandang kurban milik Ferry Sunario di Jalan Haji Nausan, Tambun Utara, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat mendadak ramai dikunjungi warga.
Pengunjung yang datang penasaran melihat seekor domba bertanduk empat yang biasa disapa Jack.
Menurut Ferry, domba berumur 2,5 tahun dengan bobot 50 kg ini belum menunjukkan tanda-tanda.
Tumbuh 4 tanduk saat ia membelinya pada usia 5 bulan. Ferry sebenarnya enggan menjual domba bertanduk.
Tersebut karena sudah menjadi ikon di lapaknya. Namun lantaran usia si Jack yang sudah cukup tua.
Dan telah memiliki keturunan bertanduk 4, Ferry rela melepas Jack dengan harga 6 juta rupiah.
Cara unik dilakukan pedagang sapi kurban di kawasan Jalan Insinyur Soekarno, Surabaya, Jawa Timur. Untuk
Memberi kepuasan kepada pelanggan, pemilik lapak penjualan hewan kurban menyediakan layanan pijat.
Untuk sapi kurban. Pedagang sengaja mempekerjakan penjaga sapi yang ahli memijat. Sambil merawat,
Pekerja itu memijat tubuh sapi agar nyaman dan rileks di kandang yang baru.
Setelah didatangkan dari Madura. Pijat sapi dilakukan untuk menghilangkan lelah dan
Stres pada sapi sehingga mempunyai nafsu makan yang baik. Tim Liputan CNN Indonesia.